Papi mamimu di luar negeri itu kerja buat kamu, sayang.
Enggak, Oma. Mereka kerja untuk mereka sendiri.
Udah hampir 7 tahun dan mereka nggak pernah pulang.
Kalau mereka sayang sama Alex, seharusnya mereka pulang dong.
Alex, kamu jangan ngomong begitu, Nak.
Tidak semudah yang kamu pikirkan.
Selamat pagi, Ma. Ini B.
Adriana ada, Ma?
Oh, nyari Adriana.
Dia masih tidur.
Bisa nggak Mama bangunkan dia?
Soalnya ini ada hal yang penting yang harus Be sampaikan sama dia.
Dari semalam Be telepon dia.
Dan Be tunggu balasan dari dia.
Bahkan sampai pagi ini Be tidak terima telepon balik dari Adriana.
Oke, kalau gitu Mama bangunin Adriana dulu.
Kamu tutup aja teleponnya.
Biar mama sampein kalau Adriana suruh telepon kamu langsung gimana?
Ada telepon dari Be.
Kamu tuh gak perlu nelfon.
Datang aja ke sini yang.
Gimana sih masih malu-malu aja.
Sayang dengerin aku baik-baik ya.
Kamu tuh gak perlu nelfon aku.
Kamu samperin aja aku ke sini.
Beneran deh, sayang.
Aku gak masalah.
Ih, ini anak ngigonya dari kemarin.
Ngagetin deh, kan udah enak-enak lagi mimpiin si Boy.
Ngagetin sih enggak.
Yang kenyataannya Be itu nyariin kamu dari semalam.
Kamu telepon gak diangkat-angkat.
Terus kamu belum telepon balik apa?
Ih, Mama terus yang dicariin sama Be.
Mama, Mama lihat Adriana belum sempat bersihin muka.
Ini pasti masih bibir merah ya?
Udah deh, sekarang gak usah mikirin bibir.
Mama dengerin dulu, Adriana masih pakai baju kayak begini.
Adriana pulang kemarin jam 11 malam.
Which is itu masih ngantuk banget, Mama.
Adriana juga gak sempet nelfon Be.
Kalau Boy disempet-sempetin.
Kalau Be nggak sempet.
Lihat nih, rambut masih.
Aduh, masih pendek ya?
Muka juga awur-awuran.
Sekarang cepetan telepon Be.
Sebelum dia nelfon lagi nanti malah curiga.
Tunggu, tunggu itu handphone.
Nih handphone mama aja.
Tapi Adriana gak mimpi kalau Adriana akan sama Boy selamanya.
Adriana, dari semalam Mas telepon kamu.
Kamu pergi ke mana?
Bahkan sampai sekarang pun Mas tunggu kamu telepon balik.
baru sekarang kamu telepon
Ini loh, Mas.
Aku tuh lagi sakit kepala.
Terus badanku gak enak.
Jadi aku tadi malam minum obat.
Yang bisa bikin aku tidur.
Kalau enggak aku pusing mulu.
Jadi susah tidur.
Terus jadi bablas.
Terus aku gak sempat hubungin Mas.
Aku bener-bener capek banget.
Sekarang aja masih ngantuk.
Kamu tolong berikan laporan keuangan yang lebih update.
Karena yang kemarin Mas nggak terima itu.
Jadi tolong ya.
Tolong siapkan laporan yang lebih up to date.
Nanti aku kirimin langsung yang terupdate, Mas.
Saya tunggu ya.
Aki-aki ABG tuwir ini.
Segitu banyak karyawan.
Masih aja nyuruh Adriana.
Susah jadi orang pinter.
Peres bener nih anak gue.
Udah dulu mama keluar deh.
Adriana mau buka baju.
Enggak, mama mau bobo di sini.
Dah.
Ngapain juga bawa anduk ke sini?
Kamar mandi kan di dalam. Eh.
Reva kan mau ke sekolah.
Papi kenapa kok pagi-pagi mukanya udah.
Ada masalah ya?
Cuman ada sedikit masalah di kantor.
Aku mau mandi.
Karena lagi bingung jadi malah.
Ruang tengah lagi.
Udah, Papi mandi dulu ya.
Udah siapkan sarapan buat kamu.
Oma mau pergi pengajian dulu.
Oma mau diantarin nggak?
Oma kan pengajiannya deket di masjid sini.
Kok gak mudeng juga?
Padahal setiap Rabu loh, Ma, pengajiannya.
Terus gimana kuliahmu, sayang?
Kapan sih kamu mulai kuliah lagi?
Kamu gak bisa terus-terusan seperti ini.
Kalau sampai papi mamimu tanya.
Peduliin pikiran mereka.
Mereka juga gak peduli sama Alex kok.
Papi mamimu di luar negeri itu kerja buat kamu, sayang.
Mereka kerja untuk mereka sendiri.
Udah hampir 7 tahun.
Tapi mereka nggak pernah pulang.
Kalau mereka sayang sama Alex.
Seharusnya mereka pulang dong.
Tidak semudah yang kamu pikirkan.
Udah ya, Oma.
Alex gak mau debat soal ini.
Di dunia ini hanya cuma satu orang yang benar-benar mencintai Alex.
Dan Alex juga sangat mencintai Oma.
Oma juga sayang sama kamu, Nak.
Kamu makan ya, Oma pergi dulu ya.
Nanti kalau kamu ketemu sama Boy.
Sampaikan salam Oma.
Suruh dia main-main lagi ke sini ya.
Sampaikan salam Oma sama Boy.
Suruh dia main-main ke sini lagi, ya.
Ya, Oma jalan dulu ya, sayang.
Dia manfaatin oma.
Untuk berdamai dengan gue.
Lu gak akan bisa berdamai dengan gue.
Aduh, padahal gue buru-buru nih.
Nunggu papi mandi lama gak ya?
Gimana kalau gue gunain triknya si Cindy?
Chat Tante Farah.
Assalamualaikum, Dek Farah.
Semoga hari ini selalu diberikan keberkahan.
Dan rahmat oleh Allah.
Oke, sekarang gue hapus dulu chat history-nya.
Ih, si Non teh kenapa sih?
Kayaknya teh kesenengan banget.
Ada apa, Non?
Apa sih, Wi?
Kepo lah sama si Non mah.
Jadi gini, Bi.
Reva tuh barusan.
Habis ngelakuin sesuatu yang keren banget.
Apa kerennya?
Reva tadi tuh chat Tante Farah.
Supaya papi bisa makin deket sama Tante Farah.